Tahun ajaran baru kembali dimulai. Nah, orang tua lagi-lagi dihadapkan pada permasalahan rutin.
Yang kerap muncul saat anak akan bersekolah. Ya, seperti yang dialami oleh seorang ibu di
Surabaya, Jawa Timur. Di hari pertama sekolah, sang anak kerap merengek saat harus bangun.
Pagi ya, ini saya flashback ya. Belum lagi persiapan perlengkapan sekolah yang ternyata tidak
Sedikit kita lihat seperti apa. Biasanya kan bangunnya agak siangan. Nah, sekarang ini
Bangunnya pagi pasti nangis dia. Nah, mau suruh siapin mau mandi itu pasti nangis dia.
Ini biasanya kalau sudah dibilangin ini mau sekolah gitu, dia punya ketakutan seperti itu.
Punya.
Teman baru, aku nggak kenal loh Bu, sudah bilang gitu duluan.
Itu jadi bukunya harus disiapin dulu, pagi mesti nyetrika. Nyetrika, nyiapin.
Buku, terus mandiin, sama pakein baju. Di kelas itu ibu nggak ikut masuk loh, gitu. Nggak ikut masuk.
Loh, Dek ya, harus masuk sendiri. Terus ibu hanya nungguin di depan pintu kelas itu selama
2 hari. Selebihnya itu di luar pagar. Itu jadi kalau ada apa-apa suruh bilang bu gurunya.
Kalau mau ke kamar mandi atau ke mana gitu. Terus lagi kalau digangguin temannya jangan nangis gitu.
Itu teman baru. Sama sih ribetnya, dia yang bikin ribet ini malunya.

Ikutan baris, terus mau masuk itu aja saya ngantar ke tempat duduk.
Kenapa kok ndak berani?
Belum kenal. Belum kenal.
Penyebabnya karena anak itu kan belum tahu lingkungan baru ya.
Mereka butuh adaptasi, perlu waktu tentunya.
Nah, jadi yang pertama adalah bagaimana anak-anak itu mengenal lingkungan barunya.
Misalnya mengenal gurunya, mengenal fasilitas sekolah, mengenal teman-temannya.
Selain itu, mereka juga harus mendapatkan gambaran yang positif tentang sekolah.
Itu dia ya, drama orang tua di pagi hari.
Pagi tadi saya mandi dulu anak saya yang paling kecil.
kalau yang paling gini udah enggak mau dimandiin soalnya
Tapi nggak ada drama kan ya, mudah-mudahan.
Percaya diri kan hari ini.
Semangat untuk bersekolah di hari pertama ya.
Nah, kita juga akan melihat bagaimana semangatnya.
Anak-anak di hari pertama sekolah ini.
Dan kita akan menyapa koresponden CNN Indonesia.
Ada Victor Pangaribuan yang saat ini sudah berada di SD Islam Al-Falah Tangerang Selatan.
Jadi bagaimana nih pantauan hari pertama sekolah?
Wah, sudah banyak berkumpul.
Halal bihalal nampaknya ya.
Ya, good morning Daniar dan Prabu.
Betul sekali, saya ada di SD Islam Al-Falah, Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Dan sekolah ini memperlakukan hari ini adalah hari pertama mereka masuk sekolah.
Di tahun ajaran.
Kalau Anda melihat suasana di belakang saya.
Ini adalah acara yang digelar oleh mereka di hari pertama masuk sekolah.
Ini halal bihalal setelah mereka melakukan hari raya Lebaran bulan kemarin begitu.
Dan semua siswa dari kelas 1, 2 sampai 6.
Ini semua berkumpul di tengah area sekolah ini untuk melakukan halal bihalal.
Sebenarnya di tahun ajaran 2017-2018 ini SD Islam Al-Falah ini total ada 722 siswa.
Dan untuk kelas 1 ini ada 124 siswa yang
Terbagi ke dalam 4 kelas.
Kelasnya ada di sini.
Tadi beberapa menit yang lalu mereka masih berada di dalam untuk melakukan pengenalan bersama guru dan wali kelasnya.
Dan juga perkenalan dengan teman-teman barunya begitu.
Namun mereka sekarang sedang ada acara halal bihalal di kawasan sekolah.
Saya ingin menceritakan sedikit bagaimana saya melihat kasih sayang orang tua.
Lebih dari 100 orang tua datang ke sini sejak pagi tadi mengantarkan anak-anak mereka untuk bersekolah di hari pertama mereka masuk sekolah.
Saya melihat sekali, saya sedikit terharu begitu Prabu dan Daniar.
Mereka mau sejak pagi mengantarkan mereka dan menunggu anak-anaknya selesai bersekolah di hari pertama masuk sekolah ini.
Saya ingin bertanya sebentar.
Di luar area ini sudah ada ibu-ibu yang menunggu anak mereka di kelas.
Mereka adalah orang tua siswa kelas 1 yang baru pertama kali masuk ke sekolah dasar ini.
Dan mereka menunggu anak anaknya di dalam.
Saya ingin bertanya sedikit kepada salah seorang orang tua siswa.
Salah satunya adalah Aryati Bilantara.
Selamat pagi, Ibu.
Selamat pagi, Mas.
Ibu Aryati, alasannya kenapa termotivasi untuk menemani dan mengantarkan anak
Anda pertama masuk ke sekolah dasar kelas.
Ya, saya rasa ini sangat penting ya untuk menimbulkan rasa percaya diri anak ya.
Jadi dia merasa ditemani di hari pertama.
Yang mana apalagi kelas 1 masih banyak teman-teman baru yang belum dia kenal kan.
Jadi dia akan merasa lebih nyaman dan juga semangat ke sekolah.
Kita bisa memberitahu mana yang boleh dilakukan, mana yang tidak.
Baik, Ibu rencananya mau mengantarkan, ini kan masuk kelas 1 SD ya?
Mau mengantarkan menemani anak seperti ini sampai kapan rencananya nih?
Kalau di sini sih karena rumahnya juga dekat, paling hanya seminggu pertama ini aja sih.
Yang penting Satu minggu.
Sempat kerepotan mengantarkan anak pertama kali masuk kelas 1 sekolah dasar?
Enggak sih Mas, selama ini nggak ada kendala.
Terima kasih banyak, selamat menunggu, Ibu.
Begitulah kira-kira suasananya Daniar dan Prabu.
Sebenarnya ada beberapa tips yang ingin saya berikan kepada orang tua.
Yang mungkin di daerahnya belum sempat mengantarkan anaknya untuk hari pertama mereka masuk sekolah.
Sebenarnya kampanye hari pertama masuk sekolah untuk diantar oleh orang tua siswa ini sudah dikampanyekan dan digagas oleh Kementerian.
Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia pada tahun 2016 lalu, di mana seluruh orang tua di seluruh Indonesia.
Sebaiknya mengantarkan anak-anaknya pertama kali masuk sekolah.
Ada beberapa tips yang bisa menjadi pertimbangan ketika orang tua mengantarkan anak-anak ke sekolah.
Yang pertama adalah saya menganalisa sedikit saja bahwa ketika mereka belajar pertama kali masuk ke sekolah di lingkungan yang baru.
Sebaiknya Anda mengajarkan mereka tentang pengetahuan apa saja kegiatan yang ada di sekolah.
Termasuk di antaranya apa hal yang boleh dilakukan, yang tidak dilakukan.
Kemudian yang kedua, bangun kepercayaan diri mereka supaya mereka mandiri selama bersosialisasi di sekolah.
Dan perkenalkan mereka dengan teman-teman sebayanya.
Ajari mereka untuk tetap ramah dan sopan santun selama berada di lingkungan sekolah.
Yang terakhir adalah selalu mempertimbangkan atau mengajari anak bahwa dengan bersekolah bukan menjadi beban.
Tapi sekolah adalah tempat yang menyenangkan bagi mereka untuk belajar.
Tadi menarik ya laporan dari Victor.
Jadi kita semua juga mendukung kan.
Hari pertama ini orang tua apa namanya mengantarkan anak sekolah.
Loh, kok saya masih di sini ya?
Berarti diantar sama Zizi kan ya?
Yang penting tadi pagi-pagi udah mempersiapkan barang-barang.
Terima kasih, Victor.
Selanjutnya juga ada Gita Gowinda nih di Surabaya, Jawa Timur.
Kalau tadi Victor SD, Gita katanya ada di TK nih, TK Al-Falah.
Nah, kalau untuk TK sendiri pasti lebih ramai ya ibu-ibu yang mengantarkan sekolah.
Seperti apa suasananya?
Ya, selamat pagi Dania dan Prabu.
Memang di KBTK Al-Falah di Surabaya ini anak-anak sudah mulai antusias.
Mulai tadi pukul 7 sudah banyak sekali anak-anak yang berbondong-bondong dengan orang tua yang menuju untuk ke sekolah.
Dan memang untuk hari ini merupakan hari orientasi di mana siswa-siswa yang masih berusia kurang dari 6 tahun ini untuk lebih berani pergi ke sekolah.
Maka dari itu para siswa ditemani orang tuanya, di mana para orang tua memang terlihat seperti di belakang saya ini boleh menemani anak-anaknya.
Di mana saat ini sedang baris berbaris dan anak-anak sedang yaitu dikenalkan satu sama lain dengan gurunya juga.
Dan selain itu nanti setelah baris berbaris, nanti akan ada juga bermain bersama orang tua.
Di mana orang tua nanti akan diikut sertakan dalam bermain bersama anak-anaknya di sini.
nanti juga akan ada yaitu menuliskan apa sih sebenarnya cita cita dari anak anak ini dan nanti akan ada penerbangan balon

dan sehalnya itu untuk hari ini memang di fokuskan sampai dengan pukul sepuluh saat karena anak anak ini selain juga untuk berorientasi dan bermain

Karena semuanya dilakukan untuk orientasi bermain bersama teman-temannya agar mereka lebih berani.
Kalau memang tadi ketika saya melihat anak-anak ketika masuk sekolah, memang ada beberapa yang sedikit takut, tidak berani.
Atau malah bahkan menangis ketika masuk sekolah.
Dan ini diharapkan untuk para gurunya untuk bisa membujuk siswa untuk lebih berani lagi.
Dan hari ini dimungkinkan untuk para siswa ini agar bisa mengenalkan satu sama lain.
Dan juga lingkungan sekolahnya, seperti halnya untuk mengenal di mana toiletnya, di mana ruang kelasnya, di mana untuk teman bermainnya, seperti.
Namun ketika saya melihat juga di jalan yang ada di Jalan Siak ini di Surabaya.
Banyak orang tua siswa yang juga memarkirkan kendaraannya di sana.
Dan banyak juga yang bergerombol di jalan.
Dan ini diakibatkan memang sedikit, yaitu sedikit.
Ada yaitu hambatan ketika memang akan ada kendaraan yang akan menuju Jalan Siak.
Karena ramainya, yaitu ramainya orang tua yang menunggu di luar pagar.
Begitu, Dania dan Prabu.
Oke, baik. Terima kasih Gita Gowindo untuk laporan Anda langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Sebelumnya ada Victor Pangaribuan, itu dia ya.
Dan saya yakin juga bukan cuma di dua sekolah ini.
Hanya perwakilan saja yang coba kita pantau bersama.
Tentu akan ada banyak kegiatan yang dilakukan oleh orang tua ataupun siswa yang memang baru pertama kali masuk ke sekolah hari ini.